Sungai Ngerden tercemar lur, gitu.
Dalam video amatir terlihat air sungai berubah warna menjadi merah.
Video ini sempat viral di media sosial Kamis siang.
Video berdurasi 23 detik ini terjadi di Sungai Desa Ngreden, Klaten, Jawa Tengah. Lokasi Ngredeng.
Belum diketahui secara pasti penyebab berubahnya warna air sungai menjadi merah pekat ini.
Namun, warga menduga hal itu terkait limbah yang dibuang ke sungai.
Salah satu warga, Wiyadi, mengaku terkejut melihat air sungai berwarna merah.
Perubahan warna air sungai baru pertama kali terjadi.
Kejadian tersebut berlangsung selama sekitar 30 menit.
Setelah itu pudar dan warna air sungai berangsur kembali normal.
Sempat anu, takut.
Biasanya kan putih kok jadi warna merah gitu.
Merah kayak darah gitu ya, Pak? Awalnya.
Kejadian seperti itu sering atau baru pertama kali?
Pertama kali ini.
Sementara itu, pemerintah desa telah mendapatkan laporan warga dan langsung melakukan pengecekan kondisi sungai.
Hingga Kamis sore, kondisi air sungai terlihat kembali normal.
Menerima laporan dari warga, bahasanya untuk aliran air sungai menjadi merah itu baru hari ini.
Tadi pagi saja tidak.
Itu berarti ada mungkin industri, home industry ataupun apa nyuci di sungai.
Pemerintah desa mengimbau kepada masyarakat untuk menjaga lingkungan.
Dan ekosistem sungai dengan cara membuang sampah pada tempatnya.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.